Ini sama para wanita cantik di rumah. Ada Rena, ada Mama, ada Oma. Aduh, kemajuan sekali sayang.
Anak mama yang tadinya dingin, kaku, sekarang udah pinter sekali memuji.
Iya, Mas, sekarang udah pintar ngegombal juga. Good lah, bagus kalau gitu. Mama suka sekali perubahannya.
Ini. Berangkat aja yuk. Ayo, let's go. Sebentar, sebentar. Kenapa?
Papa sama mama nggak bisa datang. Dia paling cuma titip salam. Ya udah.
Kamu akan sidang Senin nanti.
Mamanya Elsa juga akan disidang di hari yang sama.
Jadi Tante Sarah juga akan disidang?
Selain dia mengaku membunuh Roy.
Dia juga terbukti membantu alibi Elsa 4 tahun yang lalu.
Kamu gak usah pikirkan orang lain.
Pikirkan diri kamu sendiri.
Setelah kesaksian kamu di sidang Elsa yang lalu.
Om benar-benar gak bisa bantu kamu lagi.
Dan menanti bagaimana.
Keputusan pengadilan akan seperti apa?
Kamu benar-benar udah menghancurkan hidup kamu sendiri, Rick.
Dan papa kamu.
Dia sangat kecewa.
Dan marah besar sama kamu.
Tapi dia tetap aja kan, Om.
Masih sibuk ngurusin bisnisnya di luar negeri.
Nanti telat ke nikahannya Angga sama Michi.
Iya, Mas, ini udah.
Bagus nggak?
ya kasian aja
Ya kasih.
kalau nanti michi kalah cantik
Kalau nanti Michi kalah cantik.
Ya kan dia pengantinnya.
Kalau kamu dandan kayak begini.
Kasian aja nanti di sana.
Pusat perhatian malah ke kamu.
Kamu tuh udah gak.
Gak pantas tau gak ngombalin aku, Mas.
Aduh, anak papa cantik sekali sih.
Kan mau kayak mama sama oma cantiknya, Pa.
Papa beruntung sekali.
Papa tuh dikelilingi sama para wanita cantik di rumah.
Aduh, kemajuan sekali, sayang.
Anak mama yang tadinya dingin, kaku, sekarang udah pinter sekali memuji.
Iya mas, sekarang udah pintar ngegombal juga.
Good lah, bagus kalau gitu.
Mama suka sekali perubahannya ini.
Berangkat aja yuk.
Nanti disalamin ke Angga sama Michi ya.
Papa dan Mama sehat-sehat ya.
Sedangkan mama minta papa merahasiakan.
Kalau mama akan segera disidang.
Belum seminggu di sini.
Rasanya gue udah muak.
Saat gue keluar dari sini.
Apa gue masih bisa berkarir?
Apa gue masih punya teman?
Berita soal gue pasti udah tersebar ke mana-mana.
Semua orang udah tahu gue pembunuh.
Kemungkinan yang pertama kayaknya dia emang cewek genit deh.
Dan anaknya nggak tahuan tuh anaknya siapa.
Atau yang kedua nih, No.
Bener kata gue.
Udah kawin lagi.
Udah kawin lagi.
Makanya dia nggak ditengok-tengokin. Iya benar.
Lu berani bentak gue?
Udah kalah sekarang mau lawan gue lagi.
Gak usah ikut campur.
Kalian tuh diam apa-apaan sih?
Kalian tuh bikin ribut aja.
Dia duluan nih.
Buktinya saya kesungkur situ.
Kalian bisa diem gak?
Kalau kalian gak dipisahin,
Kalian pasti akan ribut terus.
Ini gue keseleo.
Kamu di sini tenangan diri dulu.
Jangan bikin keributan.
Saya kan udah bilang dia yang mulai.
Hadirin yang berbahagia, alhamdulillah.
acaranext remo sering banget untuk diberi alih
Erlangga Permadi dan.
Suwandi.
Sore tadi berjalan dengan lancar.